Jumlah wisatawan yang hilang di pantai Pelabuhan Ratu bertambah.
Rabu siang, seorang pria ditemukan tewas karena berusaha menolong anaknya yang hilang terseret ombak.
Sebelumnya tim SAR gabungan masih melakukan pencarian terhadap dua korban yang hilang di telan ombak pantai selatan Pelabuhan Ratu.
Delukmana, warga Taman Raya Tangerang, menjadi korban keganasan Pantai Selatan saat sedang berwisata bersama keluarganya di Pantai Loji, Desa Sangrawayang, Kabupaten Sukabumi.
Kejadian bermula saat anak korban Bahrudin, 13 tahun, hilang ditelan ombak besar di pantai.
Melihat anaknya terseret arus, korban berusaha menyelamatkan namun naas dirinya justru ikut terbawa arus.
Setelah 20 menit menghilang, korban Delukmana ditemukan oleh warga dan penjaga pantai Balawista di balik karang dan langsung dievakuasi ke rumah sakit.
Sementara anak korban Bahrudin masih belum ditemukan.
Pos Basarnas Sukabumi mencatat 3 korban masih dinyatakan hilang.
Dan masih dalam proses pencarian tim SAR gabungan.
Sampai sore hari ini, Basarnas dan tim SAR gabungan mencari 3 orang yang hilang dan tenggelam di pantai Pelabuhan Ratu.
Satu ada di Citepus, satu ada di Ketapang Condong, satu lagi yang baru di Loji.
Yang loji itu anak usia 13.

Terus masih sama atas nama Gunawan nomor.
Sebelumnya tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, PMI,
ACT, Pramuka, Polri, dan TNI tengah melakukan pencarian terhadap dua orang korban yang terseret ombak pantai Pelabuhan Ratu.
Yaitu Anas Budi, 18 tahun warga Tangerang, dan Gunawan, 15 tahun warga Kabupaten Sukabumi.
Para korban menghilang di Pantai Citepus dan Pantai Katapang Condong, Pelabuhan Ratu, Selasa siang.
Kedua korban diduga berenang di zona terlarang.
Di mana kawasan tersebut memang kondisinya tak layak untuk digunakan berenang karena merupakan zona.
mereka juga terlihat berani
Meski sudah terpasang tanda larangan berenang, namun banyak wisatawan yang menghindari.
Kepadatan dan nekat berenang di zona terlarang. Untuk itu Basarnas menghimbau agar para wisatawan
Mematuhi larangan yang dikeluarkan penjaga pantai dan menaati aturan saat berenang di
Kawasan Pantai Palabuhan Ratu. Ahmad Fikri, Sukabumi.